Labor and Employment Ministers Meeting atau G20 LEMM pada Selasa malam dibuka di Jimbaran, Badung, Bali.
Pertemuan tingkat Menteri Perburuhan dan Tenaga Kerja yang tergabung dalam negara G20 akan berlangsung selama 2 hari.
Sejumlah isu perburuhan dan tenaga kerja akan dibahas yang selanjutnya akan dibawa pada konferensi tingkat tinggi kepala negara anggota G20 pada pertengahan Oktober nanti.
Pembukaan pertemuan G20 LEM kali ini selain dihadiri 20 menteri tenaga kerja dari 20 negara anggota G20.
Juga dihadiri empat menteri tenaga kerja dari empat negara permanen observer G20.
Menteri Tenaga Kerja dari lima negara ketua forum regional.
Tujuh pemimpin organisasi internasional.
Serta lima ketua G20 dalam bidang yang terkait.
Pembukaan yang dikemas dalam gala dinner juga diisi dengan networking with social partner.
Ketua Kamar Dagang dan Industri Indonesia juga hadir sebagai salah satu bagian B20.
G20 LAM tahun ini mengusung tema meningkatkan kondisi pekerjaan untuk pulih bersama.

Berharap seluruh Menteri Ketenagakerjaan anggota G20 dapat mendeklarasikan deklarasi Menteri Ketenagakerjaan.
Yang intinya adalah memuat upaya-upaya konkret negara-negara G20 untuk memulihkan kondisi ekonomi.
Khususnya kondisi ketenagakerjaan agar pulih lebih cepat dan bangkit lebih kuat tentu saja.
Kami pemerintah Indonesia berpandangan bahwa pemulihan ekonomi dunia.
Serta antisipasi sejumlah dinamika ketenagakerjaan global.
Membutuhkan kerjasama, membutuhkan gotong royong seluruh negara dunia.
Karena kerjasama dan gotong royong ini akan mengakselerasi.
Memastikan inklusivitas serta tidak ada negara atau pihak yang tertinggal dalam proses pembangunan ini.
G20 Lab merupakan forum internasional tahunan yang menyatukan para menteri ketenagakerjaan.
Dari 20 negara anggota G20 dan sudah digelar sejak tahun 1990.
Pertemuan tingkat Menteri Ketenagakerjaan ini akan membahas beberapa hal terkait ketenagakerjaan.
Di antaranya, update pasar tenaga kerja global serta laporan dari organisasi internasional.
Sharing mitra sosial dan kelompok G20, serta komitmennya dalam menangani isu global untuk pulih bersama, kuat bersama.
Selain itu, dalam pertemuan ini rencananya akan ada pernyataan menteri tentang deklarasi dan prioritas kelompok kerja ketenagakerjaan.
Serta adopsi deklarasi dan lampiran menteri.
Sebelum pertemuan G20 LEM, selama 2 hari juga telah dilakukan pertemuan ke-6 kelompok kerja ketenagakerjaan.
Di tingkat Direktorat Jenderal Ketenagakerjaan negara-negara G20.
Di antaranya, membahas penciptaan lapangan kerja yang inklusif dengan memberikan ruang yang sama kepada penyandang disabilitas.
Hasil pertemuan G20 LAM selama 2 hari ini selanjutnya akan dibawa ke konferensi tingkat tinggi kepala negara G20.
Yang diagendakan berlangsung pertengahan Oktober 2022.
Tim CNN Indonesia, Bali.